Kenapa diam saja, Kamandanu?
Baiklah, akan aku tanya kepada ayah.
Semoga saja ayah bisa melakukan sesuatu.
Lebih baik sekarang kalian bubar.
Kembali ke rumah masing-masing.
Terima kasih, Tuan.
Aku tidak mungkin bicara pada ayah.
Pasti hanya akan berakhir dengan pertengkaran.
Lebih baik aku bertindak sendiri.
Aku harus membeli.
Aku harus mengujimu dulu.
Maksud Paman? Ambil pedang itu.
Lawan aku dengan pedangmu itu.
Aku akan menggunakan sebuah ranting.
Ambil ranting itu.
Kau cukup tangguh, ha?
Boleh juga jurus kamu ya.
Ini baru jurus awal.
Masih ada jurus berikutnya.
Akan aku jalani.
Tapi bukan sekarang.
Kalau kamu benar-benar niat menjadi muridku.
Datang ke Gunung Anjasmara.
Pada saat malam bulan purnama.
Jangan beritahukan kepada siapa pun.
Apa yang aku akan ajarkan kepadamu?
Malam bulan purnama.
Itu 2 hari lagi.
Kalian lulus menjadi Dharma Putra.
Kembalilah bulan depan.
Untuk memulai pendidikan.
Dan peserta terbaik tahun ini adalah.
Merdeka!
Bangga pada.
Sekarang.
Baik, Romo.
Mak.
Saya tidak bohong.
Ah!
masih banyak barangmu
Hahaha.
Kita dapat banyak barang.
Ada apa ini?
Siapa melakukan semua ini?
Siapa lagi kalau bukan prajurit Kadipaten, Tuan?
Mereka memaksa mengambil pajak, Tuan.
mereka memaksa mengambil pajak tuhan
jangan mengambil pajak untuk makan saja kami susah tuhan

Mereka mau ambil semua barang-barang kami, Tuan.
kalau harta kami tak punya
maka nyawa kami yang diambil tuhan
Maka nyawa kami yang diambil.
Tuan.
Bukannya ayahmu kepercayaan Gusti.
Prabu.
Aku sudah memberitahukan masalah ini pada ayah.
Tapi ayah lebih membela kebijakan istana.
Daripada menolong rakyat.
Kenapa dia
Saja, Kamandanu.
Baiklah, akan aku tanya kepada ayah.
Ayah bisa melakukan sesuatu.
Lebih baik sekarang kalian bubar.
Kembali ke rumah masing-masing.
Terima kasih, Tuan.
Aku tidak mungkin bicara pada ayah.
Pasti hanya akan berakhir dengan pertengkaran.
Lebih baik aku bertindak sendiri.
Aku harus membeli pelajaran.
Kepada orang-orang kadipaten itu.
Aku harus mengambil kembali.
Apa yang sudah dirampas oleh prajurit itu.
Kasihan sekali rakyat menderita.

Adalah milik pencuri yang menyasar di
Pati. Aku tahu siapa pemilik dari keris itu.
Itu? Pencuri! Tangkap!
Aku
Thank you.
Kau
siapa pemilik dari kerisik
Kita harus melaporkannya ke Gusti Adipati.
Ini untuk kalian.
Terima kasih Kisanak. Sama-sama.
Ini untuk berdua ya.
Iya, tunggu. Makasih, Den. Iya.
Saya mau, Den. Kami juga kebagian kan, Den? Kami juga, Den. Ambil untuk berdua ya. Iya.
Agar ibu cepat sembuh.
Kamu dapat uang.
Untuk beli obat ini, Nak.
Lastri harap ibu tidak berpikir aneh-aneh.
Lastri masih menyimpan sedikit uang.
Demi bisa membelikan.
Tidak menahan lapar.
Lastri. Kalau
Ibu tidak percaya.
Kenyang, Bu. Tadi.
Bu, apa salahnya, Bu?
Apa salahnya jika Lastri menahan lapar?
Untuk kesehatan ibu, Lastri hanya ingin ibu sembuh.
Lastri ingin ibu sehat.
Sekarang Ibu minum obat. Ya.
Biar Lastri bantu.
Maafkan ibu, nak. Selama ini hanya menjadi beban buatmu.
Ibu, jangan berkata seperti itu.
Ibu bukan beban. Ibu adalah separuh jiwa Lastri.
Lasri akan melakukan apa pun untuk kesehatan ibu.
Lastri berjanji, Bu.
Siapa yang malam-malam bertamu, Nak?
Tapi biarlah saya lihat.